Ayo boy, cepat boy, lari boy.
Oke, kalau rambut.
Sembab gimana gitu ya.
Oke, obat mata udah.
Seperti orang stres ditinggalin suami.
Ya elah.
Sebelah sana.
Makasih, Mbak.
nasi nangis udah
Om Toto.
Jangan bengong mulu lo.
Kita sekarang bukan muhrim lagi.
Jadi lebih baik kita tidak bersentuhan.
Cuman tidak enak juga kalau dilihat orang lain.
Karena aku masih datang ke kantor ini.
Karena aku masih kerja di sini.
Aku sangat membutuhkan pekerjaan ini.
Buat kehidupan.
Hari-hari aku, Mama, dan Dio.
Untuk gaji bulanannya sudah cukup untuk menghidupi kita bertiga.
Pak.
Nggak perlu kamu minta maaf.
Dan gak ada juga alasan bagi saya untuk menolak kamu kerja di sini.
Atau 100% pun aku gak mikirin itu sama sekali.
Cuma butuh gaji bulanan untuk ngidupin keluargaku saja.
Ya sudahlah, Adriana.
Nggak perlu ngomong kayak gitu.
Bapak sekarang adalah atasan saya, bos saya.
Jadi alangkah lebih baiknya kita masuk sendiri-sendiri.
Karena kalau kita masuk berbarengan tidak enak.

Sebenarnya kamu gak perlu ngomong kayak gitu.
Tapi saya pikir itu memang jalan yang terbaik.
Ya, biar kita bisa belajar saling melupakan.
Kita bisa saling melupakan.
Buat gue permainan yang sebenarnya baru akan dimulai.
Gak apa-apa kali ya.
Walaupun belum jamnya.
Tapi kan gue udah ngepel berapa lantai tadi. Reva. Dada speaking, may I help you? Dok, di kantor lagi ada.
Adriana nggak? Tadi sih masuk sih, Re.
Malahan gue liat dia lagi ngobrol sama bokap lo di.
Feeling gue mereka masuk kantornya bareng deh, Re.
Kecurigaan Cindy bener juga nih.
Gue mau minta tolong sama lo boleh gak?
Pasti gua tolongin lah, Re.
Kan lu udah banyak berjasa sama gua.
Kalau duit kayaknya gue nggak bisa deh, Re.
Gue kan tahu.
Lo gak punya duit sekarang.
Bisa nggak kalau lagi di kantor?
Tolong bantu liatin bokap gue.
Awasin gerak geriknya Adriana.
Kalau misalnya Adriana ngedeketin bokap gue.
Mau jadi mata-mata.
Eh, ada lagi, ada lagi.
Kalau misalnya lo tiba-tiba ngeliat.
Coba deh lo cari tahu mereka lagi ngobrolin apa.
Agent Dado siap in action.
Yaudah, makasih ya, Dok.
Wah, jadi mata-mata gua.
Mesti lebih ganteng lagi dari ini.
Ada kemajuan, Boy.
Sekarang persiapkan diri kamu.
Kita latihan yang lain.
Wah, kayaknya asik juga ya kuliah di sini.
Udah jelas-jelas ini asik rame sama teman-teman.
Mendingan lo pindah aja.
Nggak usah kuliah di negeri.
Di sini aja bareng kita kita.
Iya, Reva.
Kayak waktu kita SMA dulu.
Rame-rame bareng-bareng terus kan.
Kalian tuh gimana sih?
Udah syukur sekarang Reva itu keterima di universitas negeri.
Malah disuruh ke swasta.
Gue punya ide.
Kalau Reva itu kuliahnya di dua tempat aja.
Di sini Reva ngambil jurusan komunikasi.
Nah, di negeri Reva ngambil jurusan yang lain deh.
Nah, cakep banget tuh ide lo.
Nah, bener tuh kata Ian, Re.
Gimana kalau misalkan lo ambil dua-duanya?
Gue yakin lah lo pasti sanggup ya secara ya guys.
Tumben banget nih bebek gue ya.
Biasanya kamu ngadet-ngadet, Beb.
Siapa dulu? Pacar kamu?
Lu ada-ada aja sih, Yan.
Ya belum tentu Reva mau terima ide lo.
Secara kan kuliah di dua tempat susah juga ya.
Ya, tapi nanti coba gue pikir-pikir dulu deh.
Kita masuk yuk.
Soalnya kan kita masih harus ngisi KRS.
Satu ya ambilnya.
Si Neng udah jadi mahasiswi sekarang.
Bentar lagi wisuda deh.
Ingat jaga jarak aman.
Kira-kira ntar kita sekelas gak ya?
Ya mana gue tau, Raya.
Kan kita baru mau masuk.
Bukan udah masuk.
Lagian kan nanti juga kita tahunya pas mau masuk itu ada kelas-kelasnya tersendiri diaturin.
Setau gue nih ya.
Kita tuh bisa milih kelasnya kita mau di mana.